Anakmu yang baru lahir akan menjadi kebanggaan kami orang Maori.
Terima kasih kau Matua.
Kau akan menamainya siapa, Bibi Tarangga?
Oh, menamainya? Aku akan menamainya Maui.
Malam itu juga ada badai hujan lebat.
Dan semua orang berada di tempat perlindungan mereka.
Namun Tarangga dan bayi Maui kehilangan rumah mereka karena angin.
Seseorang, tolong aku.
Tarangga kemudian jatuh pingsan.
Sementara itu, setelah mendengar teriakannya, orang-orang di desa itu berlarian mengejarnya.
Mereka membawanya ke tempat yang aman bersama Maui.
Selimuti dia dengan selimut hangat.
Dokter nenek membungkusnya dengan selimut hangat dan mengeringkan rambutnya.
Tidak, ini tidak mungkin.
Aku sangat tidak bertanggung jawab.
Aku tidak baik.
Ini bukan salahmu, Tarangga.
Saat badai sedikit mereda, Tarangga membawa bayi Maui, membungkusnya dengan selimut satin.
Maafkan aku, sayangku.
Aku berharap kau akan hidup kembali.
Tapi itu tidak mungkin.
Tapi ingatlah, kau itu dan akan selalu istimewa untukku.
aku akan selamatkanmu
aku akan selamatkanmu
aku akan selamatkanmu
aku akan selamatkanmu
aku akan selamatkanmu
Tarangga menjaga bayi Maui di atas ombak. Mereka membawanya bersama.
Tahun-tahun berlalu, tapi tak seorang pun tahu bahwa Maui masih hidup.
Laut membuatnya tetap hidup dan meninggalkannya di tepi pulau yang lain.
Waktunya memancing sebelum matahari terbenam.
Kita harus cepat karena malam lebih panjang dari siang.
Aku berharap suatu hari nanti matahari terbit lambat dan terbenam lambat.
Maka kita tidak perlu terburu buru.
Kita punya banyak waktu untuk bermimpi di malam hari. Kita harus bergerak cepat.
Saat semua orang berangkat kerja, Ranggi tiba-tiba mendengar tangisan bayi.

Mengikuti suara itu untuk menemukan bayi Maui terbungkus selimut.

Bagaimana orang bisa meninggalkan bayi yang baru lahir?
Adalah pemain trik dan anak yang sangat pintar.
Dia pintar di jalanan dan inovatif.
Aku bahkan belum menangkap satu ikan pun.
Aku menangkap sekitar 50.
Cukup untuk kita semua.
Bagaimana kau melakukannya?
Saat Maui dewasa, Ranggi juga bertambah tua.
Anakku, sekarang kau sudah cukup besar.
Kau harus segera menemukan orang tuamu.
Intuisiku mengatakan kau terbuang dengan tidak sengaja.
Seperti yang kau katakan, Kaumatua.
Datang untuk mengunjungiku, ya.
Maui bersiap-siap untuk menemukan keluarganya.
Aku siap menghadapi apa pun.
Ombak, oh ombak yang indah di laut ini.
Bawa aku ke tempat asalku dan apa yang perlu aku lihat.
Ombak mengarunginya dari pantai dan bergerak maju.
Setelah lama berlayar, Maui mendarat di tepi pantai yang dibawa ombak.
Dia melihat sekeliling dan penduduk desa.
Semua sibuk dengan pekerjaan mereka.
Hai anak muda.
Apakah kau sedang mencari sesuatu?
Aku mencari ibuku.
Ibumu itu punya nama, kan?
Saat itu, ombak menghantam pantai.
Dan saat ombak bergerak, sebuah nama muncul.
Wanita itu terkejut.
Dia dengan cepat berlari untuk membawa Tarangga.
Ayolah, kau ikutlah denganku.
Tarangga dibawa ke Maui dan dia berdiri di sana dengan kagum.
Ibu, kau meninggalkanku di tepi pantai.
Aku dirawat dengan sangat baik.
Tapi aku kembali untuk menemukan.
Bahkan tanpa mendengar, Tarangga memeluk Maui dengan erat dan menciumnya.
Keinginanku telah terpenuhi.
Ayolah, aku akan memberimu makan dengan sangat baik.
Tarangga membawa Maui pulang.
Dia memberinya makan.
Dan terus memeluknya.
Hal ini membuat empat saudaranya sangat iri.
Aku belum pernah melihat ibu begitu mencintai kita.
Dia belum pernah menciumku begitu banyak.
Oh, Maui, temui saudara saudaramu.
Mereka adalah anak yang baik dan pemberani, sama sepertimu.
Maui mulai tinggal bersama keluarganya.
Kecemburuan saudara-saudaranya berubah menjadi ketidaksukaan.
Oke, anak-anak, sekarang ibu akan bekerja dulu.
Sampai jumpa dan jangan berkelahi.
Saudara-saudara bersiap untuk tugas memancing mereka.
Tapi Maui di sisi lain sangat penasaran ke mana ibunya pergi.
Hei, apa kalian tahu ke mana ibu pergi?
Dia mendapat makanan enak dari sana, dan itu yang penting untukku.
Dan aku belum melihat ayah di sekitar sini.
Kami hampir tidak tahu.
Dia bekerja di tempat yang lain.
Aku akan mencari tahunya.
Maui berlari membuntuti ibunya.
Dia akhirnya melihatnya ketika ibunya berdiri di dekat batu besar.
Ibunya melakukan sesuatu dan batu itu terbelah menjadi dua.
Membawanya ke suatu jalan.
Dan Maui mengikuti.
Ke dunia baru yang besar.
Maui perlahan berjingkat untuk bersembunyi di balik pohon mistik.
Sementara Tarangga bertemu dengan seorang pria.
Sayang, aku menemukan anak kita, Maui.
Dia kembali pada kita.
Apa? Bagaimana? Kapan dia datang?
Ya, sudah sekitar 3 minggu.
Dia menjadi seorang anak muda yang tampan.
Bawa dia ke sini segera.
Tidak perlu, dia mengikutiku.
Dia tepat di belakang pohon.
Aku tahu kau di situ.
Maui, oh anakku tersayang.
Jika kau selamat, kau pasti membawa kekuatan magis dalam dirimu.
Aku tahu aku keren, tapi.
Kau pasti tahu aku penjaga dunia bawah.
Kupikir tidak ada anakku yang memiliki kekuatan.
Tapi kau telah membuktikan aku salah.
Makea Tutara membantu Maui mewujudkan kekuatan dengan mengucapkan mantra.
Wow, aku merasa lebih kuat.
Sekarang kau sudah selesai.
Belum, belum selesai.
Untuk cucuku yang selamat dengan ajaib.
Aku akan memberimu kail pancing leluhur.
Aku selalu bermaksud memberikannya kepada ahli waris yang sah.
Sekarang ambillah ini.
Terus tunjukkan wajahmu pada kita berdua.
Sesering yang lain atau aku akan memburumu.
Maui dan keluarganya.
Saling berpelukan dengan hangat.
Maui dan Tarangga kemudian kembali ke rumah.
Dalam perjalanan, mereka melihat semua penduduk desa sangat sedih.
Ada masalah apa?
Hari ini matahari terbenam begitu awal.
Sehingga kita tidak bisa menangkap satu ikan pun.
Kita akan tidur dengan lapar malam ini.
Manusia tidak boleh seperti ini lagi di dalam hidupnya.
Aku akan bicara dengan matahari ketika dia terbit besok pagi.
Dan aku punya rencana.
Maui pergi dan menceritakan idenya kepada saudara-saudaranya.
Kau gila atau apa?
Aku tahu ini akan berhasil.
Aku tahu kau melakukan ini agar diterima di desa ini.
Itu tidak membantu.
Oh, ayolah, bukan hanya aku.
Dibutuhkan kalian semuanya.
Kita ini bersaudara.
Kita bersama-sama dalam hal ini.
Baiklah, mari kita lakukan saja.
Tapi jika terjadi kesalahan, aku akan menyalahkanmu.
Saat matahari akan terbit, Maui dan saudara-saudaranya mempersiapkan segala sesuatunya sesuai rencana.
Di sana, dia terbit.
Tiga, dua, satu, mulai!
Maui dan mereka melempar kail dan tali mereka dan menjebak matahari.
Apa yang kalian lakukan manusia di pagi ini?
Tidak ada, kami hanya ingin mengobrol.
Kau bisa meminta, bukan menangkapku dengan kail pancing.
Tidak, nanti kau pasti sudah kabur.
Oke, oke, cepatlah, aku harus pergi.
Tidak, kami tidak ingin kau pergi secepat itu.
Apa yang kau lakukan pergi begitu cepat?
Tidak ada, aku hanya bernapas.
Aku suka menyelesaikan pekerjaanku segera.
Kau pergi untuk bertemu temanmu?
Jadi mengapa kau pergi lebih awal?
Karena aku hanya ingin bersantai.
Kau tidak bisa saat kau menjadi bola api.
Kalian tidak bisa meyakinkanku. Biarkan aku pergi.
Oke, dengarkan bola api.
Kami ingin kau berada di sini lebih lama.
Sehingga kami dapat melakukan apa yang kami perlukan.
Kalian harus belajar mengatur waktu.
Sudah cukup aku di sini.
Oh matahari, kau tidak punya alasan untuk pergi lebih awal.
Kita manusia di sini punya banyak tugas yang harus dikerjakan.
Kita perlu memasak, mengurus keluarga.
Bahkan mengeringkan pakaian kita.
Kita butuh waktu satu minggu untuk mengeringkan pakaian.
Kadang-kadang kau pergi begitu awal.
Sehingga kami juga tidur dengan lapar.
Dan karena yang kau lakukan tidak banyak, kau.
Dapat menghabiskan waktu bersama kami.
Aku pikir kau bisa menjalin ikatan dengan manusia dan hewan.
Apa aku keren?
Ya, kau keren.
Baiklah, baiklah, baiklah.
Aku akan datang selama 4 jam.
empat empat empat empat puluh empat jam
Empat.
4 4 44 jam.

Oh, jadi kau mau 4 jam untuk dirimu sendiri?
Tidak mungkin, aku membutuhkan 10 jam untuk tidur.
Kami akan membuatnya 14 jam untukmu, oke?
Kerumunan yang menonton bersorak kegirangan. Maui dan saudaranya.
Begitulah mereka berterima kasih pada Maui karena telah menjinakkan matahari.